Prosesi Marlongit atau pembuka sidang adat menjadi prosesi paling sakral dalam pernikahan adat Mandailing.
Proses ini tidak lengkap tanpa adanya tarian Samaradano yang syarat unsur magis.
Prosesi adat Marlongit merupakan acara pembuka sidang adat yang dihadiri oleh raja-raja dari penjuru Tapanuli.
Baik utara, selatan, dan sekitarnya.
Tarian Samaradano menandai dibukanya Marlongit.
Tarian ini merupakan tarian sakral untuk meminta kehadiran arwah raja-raja terdahulu di acara Marlongit.
Gerakan dalam tarian ini menyimbolkan pengharapan keluarga atas berkah dari Yang Maha Kuasa.
Tarian ini dilakukan oleh satu orang, sementara satu orang lain bertugas menjaga penari.
Tabuhan alat musik gordang sambilan mengiringi tarian Samaradano ini.